Fraud atau tindakan curang sudah menjadi masalah global termasuk di Indonesia.
Salah satu bentuknya adalah korupsi.
Sebuah seminar edukasi anti-fraud digelar di Bandung.
Dengan tujuan memberikan pemahaman mengenai fraud dan pemecahan masalahnya.
Dari 180 negara, Indonesia berada di posisi ke-96 negara paling korup di dunia.
Indonesia dinilai lamban dalam memberantas korupsi.
Meskipun telah memiliki Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2012.
Tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Jadi inisiatif anti fraud melalui edukasi ini memang berkembang di mana-mana ya.
Karena gini, banyak survei yang mengatakan gini.
Bahwa untuk memberantas fraud itu.
Itu betul, itu dengan pemberantasan.
Dalam arti orangnya ditangkap, dipecat, diadili.
Segala macam, ada yang kalau di perusahaan dipecat, suruh ganti rugi dia.
Tapi banyak sekali penelitian yang menyatakan bahwa ini.
Bahwa menangani fraud ini harus mulai dari pencegahan.
Peneliti yang hadir pada acara ini mempresentasikan sejumlah isu anti-fraud.
Seperti penyalahgunaan kebijakan, penyalahgunaan aktiva perusahaan,
Hingga isu korupsi di Indonesia.
Di perguruan tinggi ini tempat kita untuk mempertahankan idealisme.
Serta menunjukkan nilai-nilai anti fraud.
Karena secara logis nilai-nilai yang ditanamkan di perguruan tinggi itu tidak pernah ada yang pro fraud.
Tapi anti fraud. Jadi di situlah perannya.
menurut guru besar akutansi
Kalau di tempat lain.
Menurut Guru Besar Akuntansi.
Universitas Teknologi Mara, Malaysia.
Banyak hal yang bisa dipelajari dari jurnal-jurnal penelitian anti-fraud.
That really we need a research and we need.
To publish it in the journal so that we can understand.
Better in the sense that different country, different races, like in Malaysia.
For example, we have different races, we have different type of people, yeah, organization from overseas, from local.
Local. So all that can make a difference to the organization. So that's why we need a research.
Where from the behavioral aspect as well. Not just that's more and more thing that we can be done. Not just the statistic. Normally we have the public always like to
To see fraud in terms of numbers, how many percent the impact.
Country, all that. And I'm hoping the finding of our research could
Be used by the policymaker, by the management of a company onto.
Mitigate, how to actually reduce the problem of
Factors just now. If you are talking about pressure.
Of the employees, take care of their employees. Don't only look at their productivity, but look at.
Their personal issues, financial, family issues, so that they
Company problem also at the same time. Menjadi role model, menjadi panutan dan.
Acara ini akan berlangsung hingga 20 Juni.
Dan menghadirkan sejumlah pembicara.
Dari berbagai kalangan.
Yang akan membahas sejumlah isu.
Kiki Haryadi, Bandung. Bersifat kuantitatif ya.